Udah masuk aja, Rik, nggak dikunci kok pintunya.
Sayang, udah nih.
Udah selesai, udah diganti popoknya.
Ricky disuruh masuk, bukan masuk aja.
Repotin aja deh tuh orang.
Ya, bentar ya.
Masuk aja, Rick.
Semoga Elsa bahagia bisa ketemu sama papa mamanya.
Mending gue kasih waktu buat mereka deh.
Cantik banget ya.
Keisha Prastia, Pak.
Apa boleh tambahin sedikit?
Bagus banget, Pak.
Makasih ya, Pa.
Hai cantik. Hai sayang. Ganteng ya digendong papa.
Makasih ya. Sama-sama.
Akhirnya kamu sadar.
Kamu masih peduli sama aku.
Bukannya kamu udah pacaran ya sama Catherine?
Kalau sikap saya.
Membuat kamu sedih.
Tapi saya bukan sengaja ngelakuin ini.